Saudara, kini membuka peluang kasus tewasnya Brigadir RAT untuk dibuka kembali.
Pakar hukum menilai ini merupakan hal baik karena masih banyak aspek yang harus didalami dari kasus tewasnya Brigadir RAT.
Setelah sebelumnya Polres Metro Jakarta Selatan menutup kasus tewasnya Brigadir RAT dengan kesimpulan tewas bunuh diri.
Kepolisian RI kini membuka peluang kasus tewasnya Brigadir RAT untuk dibuka kembali.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengatakan motif kasus ini sedang didalami.
Namun, Kapolri meminta hal teknis ditanyakan ke jajaran Polda dan Polres yang menangani kasus.
Saya kira terkait dengan kasus utamanya itu harus dijawab dulu.
Terkait dengan hal-hal yang sifatnya.
Tambahan tentunya akan dirapatkan.
Namun yang paling utama adalah peristiwa yang terjadi, motifnya yang sedang didalami.
Saya kira nanti karena itu sangat teknis, biar yang menjelaskan nanti level Polres atau Polda.